Pak Menteri yang kami hormati beserta jajaran para pimpinan dan para anggota Komisi 8 yang saya banggakan.
Atas perintah Ketua Komisi, saya tadi merasa sudah lega, sudah selesai tugas saya, ternyata masih diperintah lagi nih, membacakan lagi.
Oleh karena itu kami ingin menyampaikan pertama bahwa kami mengapresiasi keberanian Menteri Agama untuk membuka pandangan kita terhadap keuangan perhajian kita.
Kami memahami bahwa mengusulkan besaran ongkos haji yang mencapai puncak idealisme maupun proporsi yang sepantasnya 70-30 itu luar biasa.
Patut kita apresiasi.
Tapi sekalipun kami mengapresiasi Pak Menteri, kami tidak menghilangkan idealismenya kami juga.
Bahwa kami terus membahas itu karena belum saatnya seidealisme itu.
Maka karena itu usulan yang sebesar 98,88 itu sebagai BPIH dan 69, sekian menjadi BIP.
Kami memandang itu sebagai sesuatu yang ideal.
Tetapi dengan kondisi saat sekarang, kami melihat belum bisa kita lakukan dan harus dilakukan secara gradual.
Jadi atas keberanian Pak Menteri, dan kami yakin keberanian untuk menanggung resiko itu adalah sesuatu keberanian yang patut diacungi.
Karena itu kami dalam 2 minggu ini penuh rapat.
Berbagai pandangan, sudut pandang dari para anggota, pada akhirnya kita satu memutuskan.
Asumsi dolar sebesar 15.150.
Yang kedua, satu SAR sebesar Rp4.040.
Yang kedua, Komisi 8 menyepakati.
Besaran rata-rata biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH tahun 1444 Hijriah 2023 Masehi per jamaah sebesar 90.
Sementara BP, biaya yang ditanggung oleh jamaah sebesar 49.812.700,26.
Atau sebesar 55,3%.
Biaya yang bersumber dari nilai manfaat rata-rata per jamaah sebesar 40,237.937 rupiah atau sebesar 44,7%.
Secara keseluruhan nilai manfaat yang digunakan sebesar 8 triliun 90.
327.213,67. Tiga, Komisi 8 DPR RI dan Menteri Agama menyepakati besaran BPIH lunas tunda tahun 1441 2020 sebagai berikut.
Jemaah haji lunas tunda tahun 2020 sebanyak 84.609 jamaah yang diberangkatkan pada tahun 2023 Masehi 1444 Hijriah tidak dibebankan tambahan biaya pelunasan.
Dua, BPKH mendistribusikan nilai manfaat yang bersumber dari akumulasi nilai manfaat sehingga tidak ada setoran lunas untuk jamaah lunas tunda tahun 2020.
Empat, Komisi 8 DPR RI dengan pemerintah menyepakati bahwa dengan besaran BP sebagaimana diuraikan pada angka 2 di atas.
Diberlakukan pengelompokan besaran pelunasan dengan pertimbangan aspek keadilan.
Pada kelompok jamaah haji sebagai berikut.
Jemaah haji lunas tunda tahun.
1443 atau 2022 Masehi sebanyak 9.864 jemaah yang diberangkatkan pada tahun 1444 Hijriah 2023 Masehi dibebankan tambahan biaya pelunasan sebesar 9,4 juta.
B. Jemaah haji tahun 1444 Hijriah 2023 Masehi sebanyak 106.590 jamaah.
Dibebankan tambahan biaya pelunasan sebesar 23,5 juta.
Nilai manfaat keuangan haji yang digunakan untuk penyelenggaraan ibadah haji tahun 1444 Hijriah 2023 Masehi bersumber dari.
A. Nilai manfaat keuangan haji tahun berjalan.
B. Rekening virtual jemaah yang berangkat di tahun berjalan.
C. Saldo akumulasi nilai manfaat keuangan haji.
Komisi 8 DPR RI menyetujui rencana kerja dan anggaran tahun RKAT BPKH meliputi besaran nilai manfaat keuangan haji tahun berjalan yang digunakan untuk penyelenggaraan ibadah haji tahun 1444 Hijriah 2023 Masehi diproyeksikan sebesar 7,1 triliun.
B. Alokasi nilai manfaat yang distribusikan untuk rekening virtual akun sebesar 2,1 triliun.
Dengan catatan persetujuan tersebut dapat direvisi jika terdapat perubahan pada perolehan atau kinerja pengelolaan keuangan haji di tahun berjalan.
Selanjutnya, Komisi 8 DPR RI mendorong BPKH untuk meningkatkan capaian persentase nilai manfaat secara berkala untuk mendukung keberlangsungan keuangan haji.
Komisi 8 DPR RI dan Menteri Agama menyepakati jumlah lama tinggal jemaah haji di Arab Saudi sebanyak 40 hari.
B. Jumlah makan di Madinah sebanyak 18 kali dan di Mekah sebanyak 44 kali.
Kami mendorong dari pandangan berbagai anggota yang tadinya 2 hari sebelum berangkat menuju Armusna.
Tidak ada.
Makan, kami mendorong supaya ada makan dengan berbagai pertimbangan untuk kesehatan para jamaah.
Karena pada saat itu agak rumit.
Memang kami menyadari mengantar makanan itu agak problem.
Tapi apa pun harus kita lakukan karena itulah saatnya jamaah membutuhkan gizi yang terpenuhi untuk memenuhi kesehatan dan kekuatan melaksanakan ibadah haji.
Catering untuk jamaah haji harus bercita rasa Nusantara dan berbahan baku serta pekerjaannya berasal dari Indonesia. Living cost bagi jemaah haji, PHD dan KBHU dikembalikan dalam mata uang rupiah. Biaya.
Pembimbing KBIHU tidak mendapat dukungan dari nilai manfaat. Pimpinan, pimpinan, sebentar. Sehingga Ini ada yang terselip pimpinan dalam panja. Kita paling tidak untuk tahun depan Kementerian Agama kaitannya dengan lobi-lobi, masa lama tinggal jamaah haji 40 hari ke depan kita upayakan perjuangan untuk 30 sampai 35 hari. Ya, nanti saja tambahan rekomendasi, saya kira itu terlupa, Pak. Nah, gini, selesaikan dulu dibaca, Kalau ada yang mau dievaluasi silakan. Ya. 8, sesuai dengan ketentuan pasal 28 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2019 tentang penyelenggaraan ibadah haji dan umroh.
Panja Komisi 8 DPR RI tentang BPIH tahun 1444 Hijriah 2023 Masehi dan Panja pemerintah menyepakati.
Kuota petugas haji sesuai alokasi dari pemerintah Arab Saudi sesuai sebanyak 4.000.
dan kuota untuk pengawas eksternal diperuntukkan bagi dpr ri sebanyak delapan puluh empat orang
Dan penyandang disabilitas. F. Menginventarisasi aset milik barang milik
Dan mengupayakan perpindahan status aset BMH ke barang milik negara secara berkala. Poin G, memperbaiki perencanaan penyusunan BPIH dengan
Menindaklanjuti temuan BPK. Selanjutnya, meningkatkan
Diplomasi dan lobi untuk mengupayakan tambahan kuota haji tahun berjalan. I. Merekomendasikan kebijakan agar jika terdapat tambahan kuota dapat dialokasikan untuk jamaah haji reguler.
Dengan pembebanan biaya BPIH penuh sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku. J. Merekomendasikan untuk membicarakan.
Dengan berbagai pihak mengenai kuota haji reguler yang
Tidak terserap pada tahun berjalan untuk dimanfaatkan secara maksimal sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan yang.
Berlaku. K. Besaran nilai manfaat haji khusus akan dilakukan pembahasan dalam rapat secara khusus.
Demikian Ketua, Pak Menteri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.